PT Freeport Indonesia yang sudah digelar sejak Jumat 7 April 2023. Kemeriahan sudah terlihat di Tembagapura Sport Hall Sabtu sore ini waktu Indonesia Timur. Ini merupakan momen bahagia yang dinantikan keluarga besar PT Freeport Indonesia untuk memperingati HUT ke-56 tahun. Mengangkat tema Kita Satu, PT Freeport Indonesia ingin mewujudkan persaudaraan yang dibangun dalam keberagaman. Dalam acara ini selain dimeriahkan penampilan seni karyawan PT Freeport Indonesia, juga ada grup band ibu kota, Gigi. Puncak peringatan HUT PT Freeport Indonesia ke-56 tahun diselenggarakan di Tembagapura Sport Hall.
Dimeriahkan dengan penampilan artis ibu kota Gigi, acara ini menutup rangkaian acara peringatan ulang tahun PT Freeport Indonesia.
Yang sudah digelar sejak Jumat 7 April 2023 kemarin.
Saya langsung sapa rekan saya yang berada di sana, ada anchor CNN Indonesia,
Yudi Yudawan, seperti apa kemeriahan HUT ke-56 tahun PT Freeport Indonesia ini di sana, Yuda? Ya, baik Heranov, mungkin Anda sayup-sayup mendengarkan. Ya, Heranov, mungkin Anda sayup-sayup mendengarkan musik di belakang saya lagi didenangkan. Ini merupakan
Freeporters adalah mereka adalah karyawan Freeport dan juga keluarga yang tinggal di Tembagapura untuk melakukan aktivitas operasi mereka di sini.
Nah, saat ini bersama saya adalah Bapak Tony Wenas selaku Presiden Direktur PT Freeport Indonesia.
Selamat malam Bapak, selamat ulang tahun untuk Freeport yang ke-56 Bapak.
Ya, Bapak, kalau saya boleh tanya nih Pak, tema terbesar tahun ini adalah kita satu Pak.
Bapak bisa berceritakan sedikit, apa maksud dari Kita Satu ini, Bapak?
Jadi kita satu itu maksudnya adalah bahwa karyawan di kita itu adalah
Dari berbagai macam suku bangsa, mulai dari Aceh di barat sana.
Ada orang Batak, ada orang Palembang, ada orang Dayak, ada orang Sunda, Jawa.
Orang Manado, orang Bugis, orang Timor, orang Flores, orang Papua tentu saja.
Dan semuanya melted di Tembagapura sini sebagai satu one big family.
Dan itulah yang menunjukkan bahwa kita ini satu dari rumah kita di Tembagapura ini.
Kita mengelola tambang kelas dunia ini dan.
Kita satu dan itu perbedaan itu adalah kekayaan dari kita sebenarnya.
Dengan adanya perbedaan itu kita lebih bersatu lagi di dalam rumah kita di Tembagapura sini.
Pak, tadi Bapak sempat menyampaikan sedikit target yang sudah achieve ya.
Atau tercapai di 2020.
Lalu di 2023 ini apa saja targetnya?
Dan mungkin Bapak bisa sedikit kasih spill atau bocoran strateginya apa saja Pak untuk mencapai target?
Jadi kita dalam merencanakan target itu adalah bagaimana.
Jumlah biji yang kita produksi.
Karena kan kalau jumlah metal yang diproduksi itu adalah jumlah biji dikali dengan grade-nya.
Jadi kita lagi ramp up terus tambang bawah tanah kita untuk dapat mencapai operasi maksimum.
Yaitu di sekitar 240 ribu ton biji per hari.
Dan mudah-mudahan tahun 2023 ini akan bisa dicapai 240 ribu ton biji per hari penambangannya.
Nah, untuk produksi metalnya mungkin tidak akan jauh berbeda dengan tahun yang lalu.
Dikarenakan mungkin grade-nya kan memang.
Jadi produksi bijinya tetap meningkat.
Tapi metalnya bergantung dari grade.
Jadi kira-kira seperti itu.
Jadi kira-kira sekitar 1,6 miliar pound tembaga dan sekitar 1,7 juta ounce emas.
Ini Pak, terakhir kata semangat buat para karyawan PT Freeport Indonesia yang ada di Timika.
Di Papua maupun di Tembagapura dan di semua Indonesia, Pak.
Jadi pesannya buat kita, buat semua Freeporters.
Yang ada di Tembagapura, yang di rumah, atau juga di Kuala Kencana, di Jakarta, di Jayapura.
Dan bagian lain di Papua di mana pun berada.
Mari kita terus lanjutkan dari tanah Papua ini.
Oleh Freeport Indonesia kita kelola tambang kelas dunia untuk kemakmuran Indonesia.
Terima kasih sekali Bapak Tony Wenas, terima kasih untuk waktunya berbincang di hari ulang tahun PT Freeport ke-50.
Tadi Heranov, Anda melihat ini begitu meriah. Kalau tadi Bapak Tony Wenas maupun orang-orang
Teman-teman di Papua maupun teman-teman Tembagapura dan Timika mengatakan.
Ini adalah momen bagi kita Indonesia untuk bisa unjuk gigi dengan produksi emas Indonesia dan bisa menjadi dunia.
Dari Bapak juga mengatakan sebelumnya pertama saya ada banyak sekali program-program sosial yang diberikan.
Salah satunya terkait dengan olahraga, kemudian juga rehabilitasi alam.
Kemudian juga program-program menarik yang bisa diberdayakan sehingga masyarakat Papua dan Indonesia juga bisa menikmati dari produksi emas dari PT Freeport Indonesia.
Kita kembali ke studio Jakarta bersama Heranov.
Baik, tak lupa kita ucapkan selamat HUT ke-56 PT Freeport Indonesia.
Terima kasih Yudi Yudawan langsung dari Papua Tengah.